Lakukan tes DNA. Kalau memang betul anak itu anak aku, kamu tenang aja. Aku akan bertanggung jawab secara.
Kamu udah mau jengukin aku. Aku kangen banget sama kamu. Anak kita juga pasti kangen banget sama kamu, sayang. Karena aku ingin membicarakan tentang hubungan kita. Aku sama
Saya sudah tidak bisa sama kamu, Elsa. Aku ingin rumah tangga kita selesai sampai di sini. Apa? Enggak. Aku... Hey, sayang, bercanda kan? Kamu bercanda kan? Kamu nggak
Serius ngomong itu nggak bener kan, sayang? Sayang, jawab aku.
Aku nggak bercanda.
Saat ini juga aku serius.
Dan keputusan aku sudah bulat.
Hubungan kita sudah tidak bisa dipertahankan lagi, Elsa.
Seharusnya kamu sadar.
Cepat atau lambat.
Pernikahan di antara kita harus berakhir.
Aku gak mau.
Sayang. Aku gak mau.
Aku gak mau cerai, sayang. Sayang.
Aku janji aku gak akan bohong lagi sama kamu.
Aku akan jadi orang yang lebih baik lagi.
Aku janji aku akan berubah, sayang.
Jangan, jangan kayak gini.
Kamu tuh sayang sama aku.
aku gak mau pisah
aku mohon sajalah kamu
Bisa, aku mohon sama kamu. Kamu sadar.
Ini sudah janji keberapa yang sudah pernah kamu buat.
Ada berapa janji yang pernah kamu tepatin?
Semua janji yang kamu buat itu bohong.
Terus sekarang kamu mau janji lagi?
Enggak, Elsa. Jalan.
jalan kita sampai di sini
Nino.
Terus gimana sama anak kita?
Aku sudah pernah bilang.
Aku akan tunggu sampai kamu melahirkan.

Setelah itu kita akan lakukan tes.

Memang betul anak itu anak aku.
kamu tenang aja
Kamu tenang aja.
Aku akan bertanggung jawab secara penuh.
aku akan bertanggung jawab secara penuh
Atau tanpa kamu.
Dan satu hal.
Lagi.
Jangan pernah jadi.
jangan pernah menjadikan kamioi
Kehamilan kamu saat ini.
Hanya sebagai alasan untuk menahan aku.
Karena keputusan aku.
Tidak ada yang bisa mengganggu dan merubahnya.
Aku harap kamu ngerti.
Kamu tega.
Sama aku, Nino.
Aku cinta sama kamu, aku gak mau.
Aku gak mau pisah sama kamu.
Tolong kamu belajar.
Cinta itu tidak berarti menghalalkan segala cara.
Dan itu salah.
Cinta kamu salah.
Aku tahu proses perceraian tidak akan bisa berlangsung sekarang.
Karena kondisi kamu sedang hamil.
Tapi aku minta.
Mulai hari ini juga.
Kita belajar untuk hidup.

Aku minta maaf. Nino. Nino. Nino.
Nino.